Apa yang sebenarnya terjadi di balik penetapan status tersangka terhadap Ratna Sarumpaet?
Untuk mengulasnya saya sudah ditemani beberapa narasumber.
Ada Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Selamat malam, Pak Fikar.
Selamat malam, Mbak.
Kemudian ada Reza Indragiri, pakar psikologi forensik.
Selamat malam, Mas Reza.
Kemudian dari luar studio sudah ada Irjen Polisi Setio Wasisto, Kadif Humas Polri.
Selamat malam, Pak Setio.
Selamat malam, Mbak Eva.
Iya, Pak Setio, banyak yang kemudian mengapresiasi kecepatan polisi mengungkap kasus Ratna Sarumpaet ini.
Apakah memang dari pihak kepolisian ini tidak menemukan kendala yang berarti dalam mengungkap kasus ini, Pak Setio?
Mbak Eva, kalau boleh saya cerita sedikit.
Silakan Pak, pastinya boleh.
Sebetulnya Polri itu sangat empati.
Dengan informasi bahwa terjadi penganiayaan kepada Ibu Ratna Sarumpaet.
Oleh sebab itu, kita bekerja cepat untuk mengungkap, mencari siapa pelaku-pelakunya.
Oleh sebab itu kita libatkan dari Bareskrim, dari Polda Jabar, Polda Metro.
Hasil yang kita temukan itu berbalik 180 derajat.
Apa yang beredar di media sosial tidak kita temukan sama sekali.
Bahkan kita temukan temuan-temuan lain yang seperti yang kita rilis dalam konferensi pers 2 hari yang lalu.
Oke, sebelum kita ke sana Pak,
Jadi artinya polisi sudah mengetahui fakta-fakta yang sebenarnya sebelum kemudian Ratna Sarumpaet.
Memberikan keterangan pers sehari setelah kemudian beritanya ini viral di media sosial.
Ya, kan informasi yang kita terima dan saya sendiri selaku Kadiv Humas mendapatkan masukan-masukan dari rekan-rekan wartawan.
Tentang kejadian, Pak Setio, dengar nggak ini ada penganiayaan kepada Bu Ratna Sarumpaet?
Kemudian saya ngecek.
Ke teman-teman di Polda Jabar, Polda Metro, Bareskrim, apakah sudah ada laporan polisi?
Ternyata tidak ada satupun laporan polisi.
Dan hari Selasa siang itu kita mendapatkan informasi dari rekan-rekan dari Polda Jabar bahwa tidak ada yang disebut.
Ada seminar internasional, kemudian seluruh rumah sakit dicek tidak ada nama Ibu Ratna Sarumpaet.
Nah, ternyata ketika sore ditemukan ada di data-data ada di rumah sakit di Menteng.
Nah, itu kemudian menjadi lebih fokus teman-teman untuk melakukan penyelidikan.
Dan hasilnya adalah apa yang kita rilis pada hari Rabu kemarin.
Hari Rabu begitu ya. Dari Selasa itu kemudian belum dirilis ya, artinya Pak Setio.
Atau sudah dikomunikasikan kepada Ratna Sarumpaet sendiri? Belum, Mbak, belum.
Belum.
Kan kita belum tahu, Pak, itu belum ada informasi.
Kita tidak ada kontak pun sama sekali.
Dan kita juga mencari sebetulnya, teman-teman dari Polda Metro itu mencari ke kediaman beliau di Kampung Melayu, tapi tidak ketemu.
kita ingin klarifikasi sebenarnya kasus yang sebenarnya terjadi
kita ingin klarifikasi sebenarnya kasus yang sebenarnya terjadi
kita ingin klarifikasi sebenarnya kasus yang sebenarnya terjadi
yang sebenarnya terjadi seperti apa
jadi itu match begitu ya pak
Tidak ada sama sekali yang kita temui.
Dan fakta-fakta yang dapat kita seperti yang kita rilis.
Oke, artinya cocok begitu ya dengan keterangan yang disampaikan Ratna Sarumpaet dalam konferensi persnya.
Setelah konferensi pers lalu kemudian bagaimana langkah kepolisian?
Sampai akhirnya terjadi penetapan tersangka.
Gitu. Ya.
Setelah mendapatkan fakta-fakta itu, tentunya penyidik dari Polda Metro Jaya melakukan penyelidikan lanjut.
Dan kemarin siang saya mendengar informasi bahwa dilaksanakan gelar perkara.
Gelar perkara ini sudah ditentukan atau sudah ditetapkan tersangka.
Kemudian setelah ditetapkan tersangka, prosedurnya adalah kita mencegah jangan sampai tersangka keluar dari Indonesia.
Kita mengirim surat cekal dan ternyata memang ada informasi beliau akan keluar negeri.
Maka tadi malam bekerja sama dengan Dirjen Imigrasi.
Maka di tempat pemeriksaan imigrasi Soekarno-Hatta dapat dicegah untuk beliau keluar negeri dan dibawa ke Polda Metro tadi malam.
Oke, dan langsung menjalani pemeriksaan sampai sekarang begitu ya, Pak Setyo?
Betul, Mbak, betul, betul.
Pak Setio, saya ingin berbincang dengan narasumber yang ada di studio ini.
Saya ingin ke pakar hukum pidana tentunya meminta pendapat mengenai penjelasan yang tadi disampaikan oleh Pak Setio Wasisto.
Ya, kalau melihat kronologi kejadiannya ya, dari kacamata hukum acara pidana. Ya.
Mestinya kan gini, penyelidikan itu kan mencari peristiwa.
Ada nggak peristiwa hukum ya yang punya aspek pidana?
Baru kemudian ditindaklanjuti masuk ke penyidikan.
Nah, di kepenyidikan itulah baru pengumpulan alat bukti.
Termasuk pengumpulan alat bukti itu.
Memeriksa dulu calon tersangka menjadi saksi.
Dan itu diperkuat oleh keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kalau di KUHP itu memang kurang jelas ya.
Diperjelas oleh keputusan Mahkamah Konstitusi.
Jadi ketika kepolisian mencari alat bukti.
Di dalamnya termasuk juga memeriksa calon tersangka menjadi saksi.
Nah, setelah alat bukti ditemukan, minimal dua alat bukti itu tadi.
Perkaranya menjadi terang.
Nah, baru disimpulkan siapa tersangkanya.
Baru penetapan.
Artinya harus ada pemeriksaan terhadap tersangka dulu.
Baru kemudian ditetapkan tersangka.
Tapi ini kemudian tidak ada.
konsekuensinya seperti apa
Tahu dari cerita Pak itu tadi kan nggak ada.
Tidak ada tahapan itu.
Apa yang kemudian disampaikan oleh Pak Fikar di sini?
Ya, Pak Fikar.
Ketika kita mendapatkan informasi.
Kita kan mencari.
Ingin membuktikan bahwa memang betul ada kejadian penganiayaan.
Tetapi apa yang kita dapatkan adalah.
Fakta-fakta semuanya tidak benar.
Sementara masyarakat sudah ribut, sudah gaduh.
Nah, kita berupaya untuk mencari.
Ibu Ratna.
Sarumpaet di kediaman di Kampung Melayu.
Tetapi ternyata tidak ada juga.
Tidak ada juga.
Nah, kemudian kita sudah mendapatkan fakta-fakta.
Kita rilis bahwa ini adalah tidak benar.
Apa yang beredar di masyarakat itu.
Yang katanya penganiayaan.
Karena sudah dirilis dan ada.
Konferensi pers yang memperkuat ya.
Yang sampai dengan dikatakan ini polisi harus menangkap.
Polisi harus.
kita berpikir ya
kita harus menangkap polisi
kita berpikir ya
kita harus menangkap polisi
kita berpikir ya
kita harus menangkap polisi
kita berpikir ya
kita berpikir ya
Kita bekerja cepat.
Tetapi fakta yang kita dapatkan adalah sebaliknya gitu.
Oleh sebab itu.
Teman-teman penyidik juga langsung mengambil kesimpulan.
Bahwa ini sudah masuk kepada pasal 14 Undang-Undang Nomor 1.
Oke, tentang ITE begitu ya.
Artinya apakah kemudian pengakuan atau konferensi pers
Yang disampaikan oleh Ratna Sarumpait ini.
Bisa menjadi.
Tadi itu mewakili pemeriksaan yang dilakukan kepolisian.
Sebelum akhirnya menetapkan tersangka Ratna Sarumpait.
Tapi dijawab setelah jeda, Pak Fikar, kita akan lanjutkan.
Sesaat lagi CNN Indonesia Prime News.
Iya, kembali kami lanjutkan dialog di CNN Indonesia Prime News, Pak Fikar.
Berarti apakah itu kemudian.
Dan pernyataan pers yang disampaikan oleh Ratna Sarumpait.
Tidak bisa mewakili kalau yang tadi Anda sampaikan.
Harus ada keterangan dari si tersangka, calon tersangkanya.
Kalau perintahnya aturan kan diperiksa.
Prosedur itu diperiksa.
Secara substantif bisa.
Artinya memang sudah didapat poinnya.
Kejadian itu ada.
Kejadian itu ada dan itu bisa menjadi alat bukti juga.
Pengakuan tersangka namanya.
Ya, keterangan tersangka.
Tapi tetap itu tadi yang saya bilang.
Kua yuridis ya, hukum acara.
Ya, mestinya semua harus dipenuhi.
Dilalui ya.
Panggilan dulu, kemudian dia diperiksa sekali.
Atau berapa kali baru.
Apa konsekuensinya kalau kemudian.
Tahapan-tahapan ini tidak dilalui.
Kalau hukum material itu kan.
Hukum pidana, hukum material.
Dilarang tidak boleh, tidak dilarang boleh.
Tapi kalau hukum acara.
Kalau diatur harus dilakukan.
Kalau tidak dilakukan menurut yang diatur.
Dia menjadi tidak sah.
Kalau itu hukum acara.
Penetapan ini berpotensi untuk menjadi tidak sah.
Ya kalau memang tidak dilakukan itu.
Saya kira begitu.
Konsekuensinya secara hukum ya.
Mas Reza, saya ingin minta pendapat Anda.
Dari kacamata psikologi forensik.
Kalau kemudian dikatakan cepat, betul cepat begitu ya.
Tapi ada kemudian yang menganggap ini.
Begitu cepat begitu.
Menurut Anda, apakah ini memang terlihat terburu-buru?
Artinya secara psikologi forensik.
Apa yang kemudian bisa dibaca dari
Langkah polisi untuk mengungkap.
Saya harus kasih disclaimer, saya bukan orang politik.
Jadi tolong jangan dipelintir ke sana.
Kehebohan ini bagi saya ini.
Tidak semata-mata masalah bohong.
Atau tidak bohong. Tetapi saya bertanya-tanya.
Adakah ruang di republik ini?
Yang vakum hukum.
Sehingga kemudian orang-orang.
Seolah-olah bisa berbuat seenak hati.
Main tindakan hakim sendiri.
Itu pertanyaannya saya. Jadi bukan masalah ini.
Bohong atau tidak. Bagaimana?
Dengan pernyataan Ratna Sarumpait itu begitu ya?
Apakah kemudian rasa aman?
Yang menjadi kebutuhan masyarakat.
Itu tumbang. Apakah kemudian
Kepercayaan publik terhadap
Otoritas penegakan hukum juga akan.
Luntur. Itu pertanyaan-pertanyaan.
Besar yang berkecamuk di kepala saya.
Lebih daripada sekedar Ratna Sarumpaitnya.
Seperti itu, bahwa kemudian teman-teman.
Di kepolisian bekerja sedemikian cepat.
Saya apresiasi. Karena terjawab sudah.
Bahwa ternyata ruang vakum itu berisi.
Negara hadir, teman-teman di kepolisian hadir.
Nah, pertanyaan Mbak Eva adalah.
Apakah ini terlalu cepat atau tidak?
Kita bisa berdebat panjang tentang itu.
Tapi paling tidak kalau kita menakar kinerja.
Kepolisian. Sesungguhnya ada tiga unsur yang harus.
Kita lihat. Pertama.
Efektif atau tidak.
Kedua, efisien atau tidak.
Dua hal ini sudah umum. Yang ketiga yang spesifik.
Khusus untuk organisasi kepolisian adalah.
Bersangkut paut dengan masalah.
Tebang pilih, proporsional.
Atau tidak, diskriminatif.
Atau tidak. Nah, tentu saja kalau kita
Bicara equity tidak cukup bagi kita untuk.
Bicara kasus Ratna Sarumpait karena.
Kemudian kerja polisi juga harus dilihat.
Secara keseluruhan pada kasus kasus.
Dan ini kemudian akhirnya timbul.
Kesan bahwa ini terburu buru.
Dan merasa perlakuan kasus ini.
Istimewa kalau dibandingkan dengan kasus-kasus lain.
Masyarakat sangat kritis pada aspek.
Yang ketiga ini, yaitu pada.
Tetapi dalam cermatan saya.
Kurang lebih 1-2 tahun terakhir.
Polisi sangat deras menjadi.
Sasaran komentar masyarakat tentang terkait.
Unsur yang ketiga ini, bukan pada efektif.
Atau tidaknya, bukan pada efisien.
Atau tidaknya, tapi pada equity-nya.
Sekali lagi semua orang bisa berdebat panjang.
Tetapi ini menjadi perhatian penting.
Bagi kepolisian karena kalau kemudian unsur.
Equity sangat subjektif ya. Karena
Pak Fikar bisa mengatakan terlalu cepat.
Saya mengatakan terlalu lambat.
Mbak Eva mengatakan biasa saja. Equity ini menjadi
Sangat sangat subjektif sifatnya.
Dan peran sentral humas.
Pak Setio dan kawan-kawan menjadi sangat.
Krusial di sini.
Efektif atau efisien, fokus utamanya.
Fokus utamanya adalah membangun.
Persepsi masyarakat bahwa ini sudah.
Kerja yang tepat, sudah kerja yang profesional.
Oke, kalau yang sekarang.
Rasanya equity itu terbangun atau tidak?
Dengan kasus Ratna Sarumpait ini?
Kalau kita simak pemberitaan, paling tidak di.
Media mainstream ya.
Media arus utama memang.
Bandul itu bergerak ke sana kemari.
Tapi bagi saya bukan suatu hal yang luar biasa.
Karena tadi saya katakan.
Cenderungnya ke mana nih bergeraknya nih?
Bandulnya, saya ingin minta ketegasan Anda. Saya sungguh.
Sungguh-sungguh khawatir bahwa.
Kalau kemudian jawaban saya ini akan dipelintir.
Seolah-olah saya berada di kubu sana, berada di kubu sini.
Tapi kemudian ada potensi.
Kemudian tidak dilaksanakan dengan baik.
Karena ada kasus Ratna Sarumpait.
Yang lebih spesial dan.
Lebih cepat di prosesnya.
Kalau kemudian tadi Anda mendengar.
Ini ada jawaban Pak Fikar.
Di sini dan juga jawaban.
Mas Reza yang mengatakan ada.
Ada challenge begitu ya.
Kepada kepolisian untuk masalah equity.
Dengan memproses kasus Ratna Sarumpait.
Yang dianggap sangat cepat ini.
Ada kemudian pertanyaan.
Apakah ini akan adil dengan
Kasus-kasus yang lain.
Dan akibat dari kecepatan.
Yang dilakukan oleh polisi ini.
Ada potensi status tersangka.
Kita harus melihat bahwa.
Dalam satu pengungkapan kasus itu.
Dipengaruhi berbagai faktor.
Salah satunya adalah faktor keberuntungan.
Saya melihat ini faktor ini ada.
Di kasus ini.
Kenapa faktor keberuntungan?
Kita dari awal saya katakan tadi.
Kita ingin mengungkap.
Kasus yang dialami oleh
Bu Ratna Sarumpait.
Penganiayaan di Bandung.
Tanggal 21 September.
Tetapi hasil penyelidikan.
Yang didapat oleh teman-teman.
Fakta-fakta yang ditemukan bahkan.
Beredar di media sosial.
Bu Ratna Sarumpait berobat.
Di salah satu rumah sakit.
Nah, ini kan menurut saya.
Satu keberuntungan tanpa disengaja.
Ternyata muncul fakta-fakta.
Yang mengungkap bahwa.
Oh, ini ternyata bohong dan.
Kebohongan ini diatur dalam
Dengan berbuat bohong inilah.
Menimbulkan keonaran, diatur.
Dalam undang-undang yang sampai sekarang.
Belum dirubah. Mungkin kalau saya.
Keliru mohon diluruskan oleh Pak Fikar.
Ada satu faktor.
Yang menurut saya faktor keberuntungan.
Jadi tidak bisa semua kasus itu disamakan.
Kenapa kasus ini cepat?
Kenapa kasus ini lambat?
Ada kasus yang sampai sekarang.
Lebih dari 5 tahun tidak terungkap juga ada.
Oke, bagaimana kemudian menjawab potensi?
Yang satu kasus yang seperti.
Kasus pembunuhan 1-2 hari pun.
Terungkap juga ada. Ya.
Oke, saya sudah menangkap jawaban Anda, Pak Setio.
Tapi bagaimana kemudian potensi
Pemeriksaan terhadap Ratna Sarumpait ini.
Tersangka Ratna Sarumpait ini.
Kemudian tidak sah.
Karena ini kan nanti akan terus berpengaruh.
Karena kan saya yakin kasusnya tidak berhenti di sini.
Karena hari ini ada upaya untuk.
Pemeriksaan terhadap Amin Rais juga begitu ya, Pak Setio?
Ya, kalau mengenai prosedur.
Itu ada aturannya.
Silahkan nanti di pra peradilan.
Penyidik bekerja dengan.
Sudah ada SOP dan sesuai dengan.
Rencana tindak lanjut pada waktu.
Press release di Polda Metro saya sudah sampaikan.
Bahwa penyidik sudah membuat.
RTL, rencana tindak lanjut.
Apa yang harus dilakukan. Tetapi
Perkembangan begitu cepat.
Kita mendapatkan informasi.
Ibu Ratna Sarumpaet akan.
Pergi ke luar negeri. Dan ini akan
Mengganggu penyidikan. Terus terang. Baik.
Baik, kita bicara.
Sekarang perkembangan kasusnya sendiri?
Hari ini ada rencana untuk memeriksa.
Polisi kemudian akhirnya.
Amin Rais sebagai orang kedua.
Yang diperiksa setelah Ratna Sarumpait.
Ya, Mbak Eva, di dalam
Satu proses penyidikan.
Penyidik. Penyidik akan.
Mencari mana celah-celah.
Atau mana yang kira-kira bisa.
Perkara ini menjadi.
Terang, ya. Karena prinsipnya.
Dalam penyidikan itu adalah membuat suatu.
Perkara menjadi terang benderang.
Kalau saya boleh mengatakan bahkan.
Seperti membuat puzzle ya.
Yang nanti akan menjadi satu gambar utuh.
Di mana itu akan terlihat siapa.
Berbuat apa, kemudian siapa yang berperan.
Si A itu perannya apa, si B perannya apa.
Dan apa hubungannya itu akan tergambar utuh.
Tetapi dalam proses itu tadi.
Disampaikan oleh Pak Abdul Fikar juga.
Diatur dalam KUHAP.
Dalam KUHP.

untuk hukum acara pidana
Nah, ini.
Penyidik dalam hal ini juga bekerja.
Oleh direkturnya, oleh wakil direkturnya.
Bekerja sesuai dengan aturan.
Oke, baik. Nah, kenapa?
Memilih Pak Amin Rais?
Yang ternyata hari ini pun tidak hadir.
Jadi rencananya akan siapa, Pak?
Akan ditindaklanjuti nanti siapa siapa.
Yang terkait ini akan dipanggil juga.
Oke, rencananya siapa?
Pak Setio, setelah Amin Rais ini?
Tapi dijawab setelah jeda. Kita akan kembali.
Setelah pariwara tetap bersama kami.
Di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya minta jawaban Anda singkat, Pak Setio, kita akan.
Memberikan kesempatan juga dengan narasumber.
Yang ada di studio setelah Amin Rais.
Siapa lagi kemungkinan yang akan dipanggil?
Apakah kemudian seluruh politisi yang
Akhirnya menyebarkan berita.
Mengenai penganiayaan terhadap Ratna Sarumpait.
Ini juga akan dimintai keterangan?
Penyidik sudah mengantongi nama-nama.
Yang terkait dengan kasus ini.
Tentunya nanti akan diurut.
Siapa-siapa yang akan diundang.
Diminta keterangan seperti.
Saya katakan tadi, penyidik itu.
Meminta keterangan kepada yang
Terkait itu seperti.
Mendapatkan satu gambar. Gambar.
Dirangkai menjadi satu gambaran yang lebih.
Utuh yang membuat terang.
Satu perkara. Jadi saya mungkin.
Belum sampaikan siapa-siapa yang akan dipanggil.
Untuk besok dan selanjutnya.
Kalau kemudian belum disampaikan di kantongnya.
Kira-kira jumlah namanya banyak atau enggak? Karena memang
Sebetulnya yang menyebarkan lumayan banyak juga nih, Pak.
Banyak dan tidaknya itu relatif.
Tapi substansinya yang penting.
Dalam pengungkapan satu perkara.
Orang yang menyampaikan tetapi.
Substansinya kurang, tetapi ada yang hanya.
Menyampaikan sedikit, tapi substansinya itu.
Sebetulnya sangat sangat penting.
Baik, sekarang saya ke Pak Fikar.
Kira-kira kalau kemudian polisi.
Saat ini sudah menggunakan.
Pasal di Undang-Undang ITE.
Untuk menjerat Ratna Sarumpait. Seberapa besar
Ini kemungkinan akan juga menjerat.
Tadi bukan undang ITE.
kalau nggak salah undang undang nomor satu tahun seribu sembilan ratus empat puluh enam
pasal empat belas gitu
Bukan undang-undang ITE yang digunakan ya? Ke Ratna ya.
Kalau nggak tahu Pak, nanti bisa dikonfirmasi.
Oke, Pak Setio menggunakan.
Pasal apa, Pak, untuk menjerat Ratna Sarumpaet?
Untuk Ratna Sarumpait.
Pasal 14 Undang-Undang.
nomor satu tahun seribu sembilan ratus empat puluh enam
Undang-Undang ITE belum digunakan karena.
Beliau tidak menyampaikan dalam.
Mungkin harus diperjelas juga.
Ini penyebaran berita bohong.
Berita itu bohong, dia sengaja.
Menyebar sengaja supaya.
Jadi ada kesengajaan gitu.
Apakah dia menyebarkan?
Langsung pada masyarakat atau hanya pada.
Kalau saya sih hitungannya lebih dari 3.
Orang itu udah komunitas. Ya.
Menjadi dasar penyidik.
Untuk itu. Tapi yang menarik begini.
Tadi Pak Satya sebenarnya supaya.
Supaya tindak pidana ini.
Sebenarnya terang itu.
Fase kedua sebenarnya setelah alat bukti terkumpul.
Tindak pidana terang baru.
Menentukan tersangka. Nah, sekarang udah tersangkanya sudah.
Ada udah terang. Kalau saya udah terang.
Udah terang Pak Wan.
Tinggal sekarang mencari puzzle-nya itu.
Panjel yang mana yang cocok dengan.
Pembuktian nantinya. Nah, itu yang
Terjadi sekarang seperti itu.
Tapi dengan menggunakan pasal 4.
Undang-Undang Nomor 1 ini seberapa mungkin?
Akhirnya nanti akan menjerat pihak-pihak.
Lain yang akhirnya ikut.
Andil gitu dalam. Bisa lain karena.
Di dalam Undang-Undang Nomor.
satu tahun seribu sembilan ratus empat puluh enam itu ada
Tiga level, ada berita bohong.
Ada berita yang.
Menimbulkan keonaran, baru kemudian.
Disadari itu bohong. Ada.
Berita yang tidak bohong, tapi.
Dilebih-lebihkan atau dikurangi. Kemudian.
Menimbulkan keonaran gitu. Jadi gosip.
Jadi apa namanya, lebay lah.
Kira-kira, wah dilebih-lebihkan kemudian.
Menimbulkan onar. Itu tuh kualifikasinya.
Selain Ratna Sarumpait.
Yang lain itu pilihannya.
Bisa ke yang.
Ayat 2 pasal 14 atau pasal 15-nya.
Bisa itu pilihannya gitu.
Artinya semua.
Atau ke undang-undang ITE.
Nah, tapi undang-undang ITE juga sebenarnya.
Terbatas. Karena pasal.
Kerugiannya pada konsumen, iklan tuh.
Iklan bohong merugikan konsumen.
Yang kedua itu hate speech.
Apa yang disebut.
Hate speech yang disebarkan melalui.
Ini semua bukan delik aduan ya, artinya kalau
Memang sudah ada kasus di Ratna Sarumpait ini.
Kemudian bisa nantinya akan.
Ke yang lain.
Kalau itu ada kategori lain dari.
Ada dua kategori yang merugikan orang per orang.
Itu 3.11.
Pencemaran dan penipuan.
Dan konsumen tadi itu perorangan.
Ada yang dirugikan itu.
Kelompok orang atau masyarakat. Nah, itu tadi.
Pasal 2 Undang-Undang.
Kemudian pasal 14 dan pasal.
Kelompok gitu. Itu ancaman pidananya berapa?
Tahun, Pak Kalau yang ITE.
Antara? ITE itu 6 tahun. Oke.
Kalau yang pasal.
Tahun. Oke.
Kalau yang ayat 2-nya 2 tahun.
Eh, 3 tahun.
Saya ingin ke Mas Reza.
Dengan melihat penjelasan.
Begitu ya. Ada.
Kemudian pasal-pasal yang bisa.
Dimungkinkan dikenakan kepada seseorang.
Kalau akhirnya menyebarkan.
Informasi yang sifatnya hoax.
Ada pasal yang diatur. Tapi ini
Kemudian ada satu pengakuan yang.
Apa ya, kemudian di.
Disebarkan lah kalau kemudian.
Kita bisa katakan demikian.
Disebarkan tanpa memeriksa terlebih dahulu.
Kebenaran informasi tersebut.
Dan akhirnya orang-orang ini berpotensi.
Untuk terkena pasal pidana.
Mengapa kondisi ini terjadi?
Bahkan ini senior politisi-politisi.
Senior yang termakan dan bahkan ada
Tadi sore pertanyaan yang sama diajukan ke saya.
Bagaimana mungkin seorang guru besar.
Bagaimana mungkin seorang calon presiden.
Bagaimana mungkin politisi handal.
Kemudian bisa terkadali.
Begini, bahwa ternyata menurut
Manusia itu secara umum bukanlah.
Seorang pembaca pikiran yang bagus.
Bukan pembaca watak yang baik.
Riset yang juga membuktikan.
Nyaris tidak ada perbedaan.
Yang signifikan terkait dengan kemampuan.
Mereka untuk mendeteksi kebohongan.
Kalau hasil riset itu kita jadikan.
Acuan, maka tanda petik.
Sah-sah saja kalau kemudian guru.
Besar, capres atau siapa.
Pun itu bisa ikut terkelabui.
Oleh Ibu Ratna Sarumpait.
Oke, tapi kemudian kan ini ada.
Pasal begitu ya, ada diatur.
Dalam undang-undang ada potensi.
Pidananya, apakah kemudian
Ini terjadi karena pada saat yang sama.
Manusia siapa pun itu.
Juga digelayuti oleh.
Bias berpikir yang disebut sebagai.
Itu apa? Bias konfirmasi adalah kecenderungan.
Manusia untuk memilih informasi sesuai.
Dengan seleranya. Kalau
Informasi itu sesuai dengan selera saya.
Menguntungkan saya sekubu dengan.
Saya akan saya kunyah itu. Oke.
Tapi kalau informasinya bertentangan dengan selera saya.
Akan saya sisihkan. Yang terjadi.
Boleh jadi adalah para politisi.
Politisi lain ini, guru besar dan seterusnya.
Itu juga sedang ter.
Oleh bias konfirmasi itu.
Bagaimana kemampuan mereka berpikir kritis.
Sejenak menjadi mandul karena informasi.
Yang diberikan di tahun politik seperti
Ini adalah informasi yang sesuai.
Selera saya atau tidak dengan selera saya.
Oke, tapi kalau kemudian berkembang.
Dugaan bahwa ini adalah fenomena.
Sistematis ada kemudian.
Seorang politisi yang mengatakan demikian.
Ini menggunakan teori.
Firehouse yang memang biasa digunakan.
Di Pilpres Amerika dan ini.
Terjadi. Seberapa mungkin sih sebetulnya itu?
Dilakukan, Mas Reza?
Sekali lagi pertanyaan politik yang sangat.
Sulit untuk saya cerna. Jangan menjawab.
Memahami pun sulit. Tetapi saya ingin tertantang.
Untuk mengatakan begini, ini sebuah.
Atau sebuah kebohongan patologis.
Nah, itu pertanyaan.
Sangat psikologis sebetulnya. Sayangnya.
Kita baru bisa sampai pada.
Sebuah simpulan tentang jenis kebohongan yang apa.
Kalau kita runut perilaku Ibu Ratna Sarumpait.
Pada waktu-waktu silam. Oke.
Kalau berulang kali melakukan kebohongan.
Dan dilempar ke publik sedemikian rupa.
Sampai-sampai terkesan seolah-olah.
Tidak bisa lepas dari tanda petik kebohongan.
Maka boleh jadi itu adalah kebohongan.
Yang sifatnya patologis. Kalau ini.
Merupakan kebohongan patologis, tidak cukup.
Bagi teman-teman kepolisian untuk bekerja. Karena teman-teman.
Dari bidang kedokteran.
Turun tangan. Oke, silakan.
Kaitannya dengan.
Bias itu ya.
Pak Bu Ratna Sarumpait. Itu ada.
Satu kata kunci di dalam pasal.
Itu dia menjadi.
Terjerat itu atau memenuhi.
Pasal itu kalau.
Atau patut menduga bahwa.
Berita itu bohong.
Jadi kalau sebenarnya dia bisa.
Ini tidak tahu. Kalau dia tidak tahu
Kemudian juga menjadi korban.
Korban kebohongan gitu. Itu.
Kuncinya sebenarnya. Oke, terakhir.
Ke Pak Setio untuk.
Ke depannya ini apa yang akan
Langkah-langkah apa yang kemudian dilakukan?
Polisi. Apakah ada
Opini begitu ya. Ini.
Sebetulnya sebuah fenomena yang
Sistematis ini menggunakan teori.
Firehouse? Apakah sampai akan sejauh
Melakukan penyelidikan dan penyidikan?
Saya kira teman-teman penyidik.
Bekerja pada koridor.
Yang diatur dalam undang-undang.
Kasus ini dan sesuai dengan prosedur saja.
Kalau itu sudah masuk dalam.
Memerlukan ahli-ahli yang lain.
Akan menggandeng ahli-ahli yang seperti tadi.
Disampaikan Mas Reza di sini ya.
Pak Setio, ahli.
Oke, baiklah. Kita tunggu.
Kalau begitu ya perkembangan.
Kasus ini kalau memang janjinya Pak Setio.
Kasus ini terang benderang, kita tunggu sama-sama.
Hasilnya. Pak Setio Wasisto, terima kasih.
Sudah bergabung dan juga Pak Fikar.
Dan juga Mas Reza.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
CNN Indonesia Prime News akan segera.
Kembali dengan informasi lain, tetap bersama kami.